Ini merupakan kali kedua GBT ditunjuk menjadi salah satu stadion yang akan menggelar agenda FIFA.
Sebelumnya, GBT juga ditunjuk untuk gelaran Piala Dunia U20.
Namun karena status tuan rumah Indonesia dicabut oleh FIFA, sehingga ajang ini urung digelar di tanah air.
Kali ini FIFA menunjuk Indonesia untuk Piala Dunia U17 dan GBT ditunjuk menjadi salah satu stadion yang nantinya akan menjadi tuan rumah.
Stadion ini akan kembali dilakukan pemeriksaan oleh FIFA setelah sebelumnya.
Sebenarnya FIFA sudah beberapa kali melakukan pengecekan Stadion Gelora Bung Tomo.
Dua hal yang menjadi concern bagi FIFA adalah yang pertama field of play atau rumput di stadion ini.
Anda bisa melihat rumput di Stadion Gelora Bung Tomo sebenarnya sudah berstandar FIFA.
Karena beberapa kali tim dari FIFA sudah melakukan pengecekan jenis dan juga bagaimana rumput di stadion ini.
Dijaga. Pertama soal perawatannya dan kedua soal drainase.
Dan ini sudah dinyatakan FIFA layak.
Selain soal rumput, FIFA juga memperhatikan soal kenyamanan penonton.
Ketika baru dibuka pada 2010, Stadion Gelora Bung Tomo sebenarnya berkapasitas 55.000 penonton.
Namun karena adanya aturan dari FIFA terkait dengan regulasi yang menyebutkan bahwa stadion berskala FIFA atau berskala internasional.
Harus memiliki satu kursi untuk satu penonton.
Inilah yang kemudian.
Kapasitas dari 55 ribu orang menyusut menjadi 46.
One man one seat atau satu orang satu kursi sudah diberlakukan di Stadion Gelora Bung Tomo sesuai dengan standar FIFA.
Bukan hanya dua hal itu, FIFA juga memperhatikan bagaimana keluar masuknya penonton.
Karena ini berkaitan juga dengan unsur keamanan dan kenyamanan.
Bagi penonton ketika mereka masuk stadion, mereka menikmati pertandingan.
Dan juga ketika mereka keluar dari stadion dalam kondisi yang nyaman dan tentu saja.
Bahkan stadion ini dinilai memiliki nilai tertinggi dari stadion-stadion lain yang dicek oleh tim perwakilan dari FIFA.
Sekalipun status Indonesia dicabut sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Stadion ini tetap dirawat berdasarkan standar FIFA.
Dan kemudian dibuktikan dengan digelarnya pertandingan FIFA Matchday antara Indonesia melawan Palestina beberapa waktu yang lalu.
Secara reguler, Stadion Gelora Bung Tomo tetap digunakan oleh tim kebanggaan kota Surabaya, yaitu Persebaya.
Stadion ini dikembalikan dan kemudian dirawat dalam standar FIFA.
Dan sehingga pemerintah kota yakin ketika perwakilan dari FIFA datang kembali ke stadion ini untuk melakukan pengecekan terakhir.
Untuk persiapan Piala Dunia U17, mereka yakin GBT kembali mendapatkan skor nilai tertinggi.
Dan juga layak menggelar kalender FIFA internasional, yaitu Piala Dunia U17.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.